Lantas seperti apa optimisme industri penjualan mobil di tanah air?
Tancap gas industri otomotif kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Ketua 1 Gaikindo, Bapak Yongki Sugiarto.
Terima kasih Pak Yongki sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, biasanya kan di jalanan kita lihat ada beraneka macam mobil.
Ternyata di sini sudah ada Pak Yongki untuk bisa menjabarkan.
Seperti apa prospeknya ke depan, Pak Yongki?
Proyeksi di APBN 2017 ini ada di 5,1% pertumbuhan ekonomi.
Biasanya itu akan berbanding lurus biasanya dengan penjualan mobil.
Kalau tahun ini seperti apa proyeksi Anda?
Ya, tentunya itu tidak satu-satunya indikator atau katakanlah faktor menentukan katakanlah penjualan otomotif.
Masih ada beberapa faktor lainnya.
Tetapi kami optimis bahwa tahun 2017 ini penjualan kendaraan bermotor akan meningkat.
Tetapi peningkatannya tentu tidak terlalu besar.
Kita perkirakan sekitar 4%.
Sehingga kalau tahun lalu kita bisa menjual kurang lebih 1.055.000 kendaraan, unit kendaraan.
mungkin tahun ini sekitar satu satu
Tapi paling tidak masih di atas 1 juta kan.
Jadi kita masih tergabung dalam yang disebut One Million Club.
itu ada istilah itu
Kemudian Pak Yongki, untuk tahun ini kita tahu bahwa segmen menengah secara demografi adalah merupakan salah satu yang paling rajin belanja.
Untuk transportasi, apakah masih demografi segmen menengah ini yang paling rajin?
Dan tipe mobil seperti apa yang masih menjadi favorit sepanjang tahun 2017?
Sebetulnya itu betul.
Jadi kalau segmen menengah tadi itu bertumbuh, tentunya pembelian kendaraan bermotor akan berlanjut.
Nah, kalau yang ditanya yang mana sih sebetulnya yang paling laris atau yang paling laku?
Karena dengan adanya income per kapita kita yang masih di bawah 4.000 dolar.
Maka dari itu mobil-mobil yang kira-kira 200 juta ke bawah yang masih menjadi incaran konsumen.
Karena daya belinya memang masih di situ kan.
Tapi kalau soal jenisnya, apakah itu MPV atau LCGC atau city car, whatever namanya itu.
Itu tergantung kebutuhan.
Ada yang small family bilang saya cukup 4 seater.
empat seater atau lima seater saja
Cepat sekali pertumbuhannya dari awal ya.
Itu kita bisa perhatikan di situ bahwa ternyata dengan harga yang murah.
Ya kan ini terjadi tentunya shifting.
Shifting dari jenis mobil yang mana tadi kan.
Dari yang MPV 7 seater.
Karena LCGC rata-rata hanya 5 seater.
Tetapi toh dibeli orang.
Juga. Jadi kita tidak bisa bilang bahwa MPV itu adalah merupakan katakanlah orang Indonesia maunya MPV.
Betul, sebagian besar memang demikian.
Berarti kan 200 ribu lebih dari 1 juta.
Berarti ya sangat signifikan sesungguhnya.
Dan kalau berbicara mengenai LCGC.
Sempat pada awal peluncurannya memang sempat.
Ini mobil seperti apa sih? Katanya akan banyak TKDN-nya.
Untuk kandungan dalam negeri akan seperti apa?
Kalau hingga saat ini benar tidak, Pak?
Karena kan untuk yang masih memiliki rasa nasionalisme.
Kita kemudian mempertanyakan, oh kita beli ini karena untuk membantu ekonomi dalam negeri.
Perakitannya ada di dalam negeri.
TKDN-nya seperti apa saat ini LCGC, Pak?
Yang kami mendapatkan laporan dari beberapa pemain LCGC.
Dalam hal ini ada beberapa, ada 5 kalau tidak salah.
Yang bermain di LCGC.
Karena memang itu peraturan pemerintah kan.
Pada saat tahun 2013 kalau tidak salah itu dicanangkan.
Peraturannya bahwa dalam kurun waktu 5 tahun.
Dan rata-rata mereka katakan sudah mencapai itu.
Dan itu tampaknya sudah dipenuhi oleh pelaku.
Oleh para pelaku yang tadi lima produsen LCGC.
Utama itu baik.
Dan kemudian bila kita melihat bagaimana kondisi saat ini.
Sebenarnya ada dilema.
Industri, saya juga pernah mewawancarai Anda.
Dan Anda mengatakan pemerintah harus menyokong industri otomotif dalam negeri.
Tapi di satu sisi misalnya untuk beberapa kota besar.
Misalnya, itu menjadi salah satu kasus dilema.
Karena lebih mendorong transportasi publik.
Anda sendiri dari Gaikindo memandangnya seperti apa?
Porsi yang paling ideal sehingga industri ini tetap tumbuh.
Tapi transportasi nasional hingga nggak macet-macet banget lah.
Kita kalau di Jakarta ini juga bisa terpecahkan.
Kemacetan itu sebetulnya salah satunya.
Memang pertumbuhan kendaraan bermotor tentunya.
Tetapi mengatasi kemacetan itu.
Sebetulnya bukan dari menghentikan produksi.
Atau mengurangi produksi kan.
Seharusnya kemacetan itu harus disegera.
Segera saya katakan.
Ditanggulangi dengan menciptakan atau mengadakan transportasi massal.
Yang selalu saya katakan syaratnya mudah kok.
Aman, nyaman, dengan harga terjangkau.
Saya pikir banyak sekali masyarakat kita yang ingin memakai transportasi massal.
Karena cari parkir juga susah kalau dia harus ke kantor.
Mahal lagi sekarang untuk beberapa titik.
Susah dan lain-lain.
Jadi dia cenderung untuk mencari atau memakai transportasi massal.
Tinggalkan mobilnya di rumah.
Dipakai istri, untuk antar ke anak sekolah, untuk belanja, dan seterusnya, dan seterusnya.
Tetapi ini kan sekarang sedang dalam proses.
Di Jakarta ini sedang dalam proses ya.
Transjakarta sudah makin.
MRT juga sudah terus dilakukan.
LRT nanti akan ada dan seterusnya.
Apakah ini ancaman untuk para pelaku industri otomotif?
Sama sekali tidak.
Kami tidak takut kalau ada kata transportasi massal kita tadi.
Ada dengan aman, nyaman, harga terjangkau pun kami tidak takut.
Bukankah itu akan mengancam dalam tanda petik angka penjualan?
Yang penting tadi pertumbuhan ekonomi.
Yang penting adalah income per kapita naik terus.
Orang akan beli mobil.
Walaupun tidak dipakai ke kantor atau tidak pakai katakanlah dari Senin sampai Jumat.
Dia tinggalkan di rumah dikasih istrinya.
Weekend mereka perlu mobil.
Mereka akan pergi dengan keluarganya.
Jadi yang penting penjualan ini.
Bukan masalah apa-apa.
Tapi masalah tadi pertumbuhan ekonomi dan income per kapita.
Kalau income per kapita bisa sampai 5, 6, 7, 8 ribu.
Yang dibeli apa lagi?
Walaupun tidak dipakai dari Senin sampai Jumat.
Tidak dipakai ke kantor atau tidak dipakai untuk bisnis dan lain lain.
Pada momentum tertentu mereka akan pakai.
Pak, ada juga data yang menyebutkan bahwa Indonesia ini masih kecil ya dibandingkan dengan Malaysia dan Thailand.
Misalnya dari 1.000 orang hanya 80 kepemilikan mobil.
Sangat jauh sesungguhnya.
Saya juga kaget.
Tapi soalnya kalau di Jakarta satu rumah bisa punya lebih dari 5 bahkan kendaraan.
Tapi dengan data itu apakah Anda memandang di Malaysia itu dari 1.400 memiliki kendaraan.
Itu yang Anda pandang sebagai potensi yang akan dikejar oleh pelaku.
Rakyat kita 250 juta.
Iya kan kalau dilihat kan sekarang 79 dari 1000 penduduk hanya 79 mobil.
Atau 80 tadi.
Potensinya kan luar biasa.
Tinggal tadi income per kapita, pendapatan masyarakat kita meningkat.
Kalau meningkat pasti dibeli mobil.
Jadi ini akan nanti cenderung naik terus.
Maka dari itu merek merek asing atau merek merek mobil ini kan semua berbondong bondong investasi di Indonesia.
Karena dia melihat potensinya Indonesia sendiri itu sangat besar.
1 juta sehari ini.
Ini akan terus meningkat.
Tadi saya katakan yang penting adalah pertumbuhan ekonomi.
Lalu tentunya aman.
Tidak ada gejolak politik dan lain-lain.
Pasti ini terjadi.
Pak Yongki, kita tahu juga bahwa terjadi pergeseran ataupun shifting dari tenaga BBM ataupun bahan bakar minyak saat ini sudah mulai yang ramah lingkungan.
Gaikindo memandang hal tersebut dan mendorong hal tersebut seperti apa?
Mulai tahun depan.
Kita selalu mendambakan bahwa standar emisi kita ini sekarang masih memakai Euro 2.
Kita malahan meminta kepada pemerintah cepat dong kalau bisa naik ke Euro 4.
Itu adalah standar.
Standar emisi disebutnya.
Standar emisi, dengan kata lain.
Artinya makin bersih, makin
Iya, ramah lingkungan, ya kan.
Di ASEAN sendiri ini kita sudah ketinggalan banget gitu dibanding negara tetangga.
Eropa sih udah jangan ditanya, Euro 6.
Ya kan, karena mereka sudah betul-betul.
caranya seperti apa pak untuk naik ke euro enam
Itu kita mudah sekali.
Dari segi kita.
Karena memang di pabrik pabrik mobil ini sebetulnya Euro 2 itu sudah ditinggalkan.
Jadi kalau kita ke pabrik minta mobil model ini misalnya.
Kita harus selalu bilang, tapi Euro 2 ya.
Kalian masih pakai euro.
So yesterday ya.
Dia bilang kita tidak pernah develop Euro 2.
Jadi kita akan develop di Euro 2.
Termasuk mobil yang saat ini menjadi favorit di jalan-jalan ibu kota.
Ya, memang kita kan 2006 dapat peraturan dari pemerintah.
Mengatakan bahwa seluruh industri.

Nah, untuk itu kita harus punya bahan bakarnya kan.
Maka dari itu Euro 2 itu harus memakai bahan bakar yang dengan oktan 91.
Memang sekarang sudah ada.
Pertamina sudah menyediakan Euro 2 bahan bakar dengan oktan 91.
Kalau mau ke Euro 4, Pertamina harus siap untuk juga mengadakan bahan bakarnya.
Itu jadi kuncinya.
Jadi produsen sudah siap.
Bahan bakarnya siapin dong.
Nah, itu dia.
Aneh, kita sekarang ada produsen mobil yang mengekspor.
Di sini lane untuk Euro 2 untuk domestik.
Di sebelahnya lane Euro 4 untuk ekspor.
Unik ya negara kita.
Jadi kan lucu.
Ya, mobil-mobil yang itu ekspor itu Euro 4 semua.
Tidak ada yang mau lagi terima Euro 2.
Di dunia kita sudah ketinggalan.
Maka dari itu kami selalu menghimbau kepada pemerintah.
Tentunya Pertamina dalam hal ini.
Untuk segera mengadakan Euro 4.
Di tanah air.
Nah, tinggal distribusi diatur.
Kami tidak minta di seluruh Indonesia.
Kami minta paling Tidak di kota-kota besar. tidak di beberapa kota.
Disiapkanlah Europe.
Pun tidak seluruh SBPU kami minta.
Kalau bisa di Jakarta mungkin lima.
Lain-lain. Baik, terima kasih Pak Yongki Sugiarto.
Jangan-jangan saya juga salah satu yang menyumbang itu ya.
Tentunya welcome.
Kasih Pak Yongki sudah bergabung.
terima kasih pak